Terjadi saat rapat dengar pendapat di kantor DPRD Labuhan Batu Selatan, Sumatera Utara, Kamis sore.
Wakil Ketua DPRD yang juga pimpinan sidang, Zainal, meluapkan kekesalannya dengan melempar sejumlah benda yang ada di atas meja.
Sejumlah makian dengan melecehkan salah satu etnis tertentu juga terdengar dari mulut Ketua Partai PDI Perjuangan Labuhan Batu Selatan itu.
Rapat ini merupakan rapat dengar pendapat yang membahas dana CSR perusahaan bersama pemerintah kabupaten, elemen masyarakat, dan anggota DPRD Labuhan Batu Selatan.
Akibat kericuhan ini, rapat akhirnya terpaksa dihentikan.
Hingga kini belum diketahui penyebab pasti kericuhan antara kedua anggota dewan itu.
Pada hari yang sama, debat sengit hingga nyaris adu jotos antara anggota DPRD Andi Muhammad Salam dari fraksi Nasdem dengan Saifullah dari fraksi PBB.
Juga terjadi saat proses rapat dengar pendapat umum RDPU di Gedung Paripurna DPRD Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Keduanya bahkan sempat kejar-kejaran di ruang rapat hingga saling tunjuk sebelum sempat ditenangkan.
oleh peserta rapat.
Akibat keributan ini, rapat sempat terhenti beberapa menit tapi dilanjutkan kembali.
Oh, saya kira itu tidak boleh saya mengatakan biasa, tetapi di dalam dinamika rapat memang terkadang muncul perasaan-perasaan emosi.
Oknum atau masing-masing.
Saya kira itu yang kadang yang tidak bisa kita hindari.

RDPU digelar atas desakan mahasiswa yang sudah dua kali berunjuk rasa menolak program pinjaman dana PEN sebesar 300 miliar rupiah.
Antara Pemda Bone dengan PT Sarana Multi Infrastruktur yang telah disetujui pemerintah pusat.
Dalam rapat, Andi Muhammad Salam mengaku tidak dilibatkan dalam proses penetapan program.
Dengan bunga senilai 6,9.
Persen sehingga program itu dianggap sebagai persetujuan sepihak dari Pemda Bone.
Tim Liputan CNN Indonesia.